Usai pagelaran Asian Games 2018, Waring Kali Item kini tidak lagi terawat.
Bahkan waring yang biaya pemasangannya mencapai setengah miliar rupiah ini akan dicopot karena Kali Item akan diturap.
Waring yang berfungsi untuk mengurangi bau tak sedap dari Kali Sentiong saat Asian Games 2018.
Kini dipenuhi berbagai macam sampah.
Kondisi waring pun sudah mengendur hingga menyentuh permukaan air.
Bahkan di beberapa tempat, waring juga berlubang-lubang.
Dikutip detik.com, Dinas Sumber Daya Air DKI Jakarta menyatakan mulai mencopot waring sejak Senin lalu.
Pencopotan ini dilakukan karena Kali Item akan diturap.
Pemasangan waring ini sebagai salah satu langkah Pemprov DKI untuk mengurangi bau tidak sedap dari Kali Item.
Yang berada di sekitar Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Utara.
Waring Kali Item menelan biaya hingga 580 juta rupiah.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kali Item yang harus ditutup waring mencapai
Panjang sekitar 726 meter dan lebar sekitar 20 meter.
Dengan luas 14.520 meter persegi ini, Pemprov DKI menggelontorkan kurang lebih Rp40.000 untuk setiap meter.
Dan produser lapangan CNN Indonesia Fitria Sungkar di Kalisentiong atau Kali Item.
Langsung saja kita sapa Fitria, selamat pagi. Fitria, mulai hari Senin kemarin kabarnya.
Waring yang ada di Kali Item ini sudah mulai diangkat begitu.
Tapi sepertinya di belakang Anda masih ada sejumlah waring yang bergantungan di situ.
Bagaimana sebenarnya situasi di sana saat ini, Fitria? Bisa digambarkan?
Iya, Fani, betul sekali memang dari total 700, lebih dari 700 meter waring yang dipasangkan di atas Kali Sentiong atau Kali Item.
Ini memang belum semuanya diangkat begitu atau dicopot.
Anda bisa melihat salah satunya di belakang saya ini sedikit di zoom in, ada tumpukan sampah di atas waring yang sepertinya ini tidak bisa menahan beban dari sampah tersebut.
Akhirnya hingga menempel ke atas permukaan air. Di situ juga Anda bisa melihat bahwa ada sejumlah waring yang memang kotor.
Ini dikarenakan tadi saya sedikit bertanya ke sejumlah warga yang tinggal di perkampungan Serdang di Kemayoran ini.
Mengatakan memang setiap malamnya biasanya kawasan
Ini memang dipakai ataupun digunakan untuk nongkrong begitu anak muda ataupun warga sekitar.
Dan memang ada sebagian warga yang akhirnya membuang sampah tidak pada tempatnya.
Yang berakibat memang kondisi waringnya ini cukup kotor dan jorok dan seperti tidak terawat begitu.
Tidak hanya di sini, memang di belakang saya ada beberapa tumpukan sampah.
Namun yang lebih parah memang ada di sebagian ataupun bagian kanan saya.
Itu robekannya memang sudah sangat parah begitu di bawah.
Jembatan sendiri ada dari waring ini terlihat seperti digantungkan, namun sudah copot begitu.
Nah, ini terlihat kalau kita tadi saya tanyakan ke warga, ini memang kondisinya sudah cukup lama.
Namun ironisnya memang di seberang tempat saya berdiri merupakan tempat lokasi pengumpulan sampah di daerah Kemayoran sendiri.
Dan pada akhirnya harusnya memang dari petugas kebersihan melakukan pembersihan.
Namun mengapa hingga sampai saat ini pun kondisi pembersihan belum dilakukan?
Tadi saya coba mencoba untuk mendatangi tempat di lokasi penampungan sampah.
Namun sebagian pekerja enggan untuk diwawancara.
Ataupun hanya saya bertanya saja mengapa memang kondisi Waring seperti ini.
Dan betul sekali tadi Anda mengatakan bahwa pemasangan waring ini dimaksudkan untuk sedikit menutup bau yang kurang sedap selama berjalannya Asian Games.
Namun itu sebenarnya.
Menurut saya yang bisa saya cium di sini tidak begitu berpengaruh begitu karena memang masih cukup tercium bau tidak sedapnya.
Nah, ini sangat ironis terkait memang sudah banyak sekali dana yang dikeluarkan, lebih dari 500 juta rupiah sudah digulirkan gitu oleh Pemprov DKI Jakarta.
Namun pada akhirnya memang ada rencana bahwa waring ini akan dicopot karena akan ada pengerukan begitu.
Namun untuk warga sendiri mengatakan di sini memang jarang sekali ada kegiatan.
Pembersihan sampah-sampah di atas waring tersebut selepas selesainya Asian Games.
Lebih ke belakang sana, dan waring ini juga terpasang tidak hanya di belakang saya.
Namun sepanjang Kali Sentiong yang juga salah satunya berada tepat di belakang asrama atlet di Kemayoran ini.
Kondisinya memang tidak terawat, maaf tapi tadi saya melihat ada bangkai binatang di atasnya gitu.
Memang sangat disayangkan karena pemerintah Provinsi DKI Jakarta tengah mengeluarkan uang yang
Cukup banyak gitu untuk pemasangan waring ini.
Memang seperti tidak diindahkan saja begitu selesai dari Asian Games telah usai begitu.
Jadi untuk saat ini kalau pandangan mata saya melihat memang kondisinya sangat memprihatinkan.
Dan sepertinya memang kalau memang terus dibiarkan antara ini tidak diangkat lebih cepat.
Ataupun tidak dibersihkan begitu, memang sangat mengganggu sekali begitu terkait juga warga-warga di sini.
Mengatakan memang tadinya ada sejumlah janji dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Jika memang Kali Sentiong ataupun Kali Item ini ditutup oleh waring, setidaknya mengurangi bau.
Namun memang sepertinya masih harus ada langkah lain yang diambil oleh Pemprov.
Jika memang ingin mengatasi bau yang kurang sedap di Kalisentiong ini.
Ternyata pemberian atau penutupan waring ini tidak terlalu berpengaruh ya.
Dalam mengurangi bau yang tidak sedap dari Kali Sentiong ini.
Kemudian bagaimana langkah selanjutnya dari Pemprov DKI sendiri?
Setelah waring akan dicopot, kemudian nanti akan dikeruk, apakah kemudian itu akan berpengaruh begitu terhadap bau dan juga pembersihan Kali Sentiong ini?
Ya, terkait dengan memang langkah Pemprov selanjutnya ini memang tadi yang sudah Anda disebutkan.
Memang ada rencana penarikan pengangkatan waring dan pengerukan gitu.
Kita tahu bersama memang permasalahan di Kalisentiong ini sudah permasalahan yang menahun, ini bukan hanya.
Setahun 2 tahun memang karena bisa melihat, jika Anda bisa melihat di sini kondisi airnya sudah hitam pekat.
Yang ini menandakan memang banyak tumpukan sampah dan lumpur gitu yang mengendap.
Yang membuat memang bau ini tidak sedap.
Memang pada akhirnya dari Pemprov sendiri harus memastikan apa pun langkah selanjutnya yang akan diambil.
Ini supaya tidak terulang ataupun jangan sampai salah satu adapun kali-kali di Jakarta ini terkenal.
Ataupun dikenal oleh warga.
Baunya yang kurang sedap dan memang kondisinya yang memang bisa jadi kurang enak untuk dilihat gitu.
Karena Anda bisa melihat sendiri di belakang saya, Ila, kondisi taman yang di sini sudah direhabilitasi.
Sudah banyak pohon-pohon rindang yang memang sepertinya bisa digunakan begitu untuk warga.
Untuk mengisi waktu senggang ataupun hanya sekedar nongkrong sore hari gitu.
Sangat disayangkan jika ada satu elemen lagi, salah satu elemen terbesar tentunya di sini.
Ini adalah kali yang akhirnya membuat warga tidak nyaman itu untuk duduk ataupun menikmati fasilitas yang telah dibangun.
Tentunya dengan jumlah biaya yang cukup banyak oleh Pemprov DKI.
Baik, terima kasih Fitriah Sungkar atas laporan langsung Anda dari kawasan Kali Item.